Negara tidak boleh merampas hak milik masyarakat.
Negara tidak boleh merampas hak milik pribadi.
Pribadi tidak boleh merampas hak milik masyarakat.
Pribadi tidak boleh merampas hak milik negara.
Itu harus dijelaskan. Yang dirampas itu harta siapa?
Apakah itu harta milik dari First Travel?
Ataukah itu adalah harta milik daripada jamaah yang sudah disetor ke First Travel?
Kalau itu adalah harta milik jamaah yang di collect oleh First Travel.
Nggak boleh negara mengambil.